Jelang perayaan Natal dan Tahun Baru, sejumlah produk makanan dan minuman tidak layak konsumsi beredar luas.
Di Tuban, puluhan makanan kemasan disita karena kemasan rusak dan kadaluarsa.
Sedangkan di Jombang, petugas mendapati makanan yang biasa digunakan untuk pakan hewan ternak didaur ulang untuk jajanan anak-anak.
Petugas gabungan pada Selasa pagi menggelar razia makanan dan minuman di pasar-pasar tradisional di Tuban.
Satu persatu produk makanan dan minuman yang berada di kios pedagang diperiksa.
Dalam razia ini petugas menemukan sejumlah produk makanan tidak layak konsumsi.
Di antaranya produk tepung, kerupuk yang sudah melewati masa kadaluarsa.
Serta produk minuman saset yang kemasannya sudah rusak berlubang bahkan ditumbuhi jamur.
Produk-produk ini kemudian disita petugas, namun tidak ada sanksi yang diberikan kepada pedagang.
Petugas hanya melakukan pendataan saja.
Razia dilakukan untuk melindungi masyarakat, terutama menjelang perayaan Natal dan Tahun Baru yang biasanya.
Tingkat konsumsi meningkat drastis.
Sesuai dengan SK Bupati yang dibentuk, kita tidak ada justifikasi, tidak ada proses hukum.
Tapi kita hanya pembinaan.
Tapi toh kalau memang ada orang atau konsumen yang dirugikan, itu bisa melaporkan ke Polres.
Razia serupa juga dilakukan di Jombang.
Petugas menemukan ribuan paket bungkus makanan yang tidak layak konsumsi.
Mulai dari makanan kadaluarsa, berbahan borak, dan rodamin B ditemukan di sana.
Bahkan makanan sisa pabrikan kadaluarsa yang biasa digunakan untuk pakan ternak ditemukan.
Dikemas ulang dan dijual untuk jajanan anak-anak.
Ironisnya, makanan berbahaya ini justru paling laris diburu konsumen.
Aksi petugas sempat mendapatkan protes dari sejumlah pedagang.
Mereka beralasan tidak tahu jika barang yang mereka terima adalah barang yang berbahaya dan dilarang.
Minta dari atas kan nggak mungkin dong. Sebenarnya kalau mau ngerebek yang atas dulu, jangan dari bawah. Itu loh, pemerintah itu ngambilnya harus begitu kan. Hasil pemeriksaan sementara, produsen barang kadaluarsa ini.
Mengemas ulang makanan dari dalam pabrik. Untuk kemasan ulang.
Mereka memberikan bumbu dan rasa untuk menarik minat pembeli yang mayoritas adalah anak-anak.
Sutomora Harjo, Dion Fajar Arianto, Jombang, dan Tuban.